Nyomud, itu mah bantal guling.
Mas lihat sendiri kan, Mas?
Kita dikibulin sama Reva.
Dia taruh bantal, terus ditutupin.
Seolah-olah dia lagi tidur, Mas.
Semua data sudah ada di kami.
Kami akan melakukan pencarian sebaik-baiknya.
Dan bapak dan adik.
Kalau punya informasi tentang Bapak Rama.
Tolong segera hubungi kami.
Aduh, nuhun pisan.
Mudah-mudahan Abah Rama segera ketemu ya.
Tenang saja, Pak.
Kami akan berusaha sebaik-baiknya.
mohon dibantu ya pak
Baik. Mangga, Pak. Baik.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Silakan, Pak, sama-sama.
Kamu di sini ngapain?
Kita semua ke sini mau jenguk Mondi, Rey.
Mondi ditahan di dalam, Ray.
Si Kemot kunaon ditahan?
Kenapa sih, ada masalah apa? Iya.
Udah kalau gitu.
Yaudah Om, kita tanya Mondi langsung aja yuk.
Kalau gitu om-om.
Kita coba lihat Mondi di dalam. Ya. Ayo.
Si Kemot pasti baik-baik saja.
Jangan khawatir, Neng mah.
Gimana baik-baik aja, Om.
Dia tuh ditahan loh.
Iya, Om juga ngerti, Neng.
masih di ngapain
Assalamualaikum.
masih di ngapain
Belum.
Ada ngajak Raya, Mon.
Tadi dia ada di sini.
Barusan aja.
Neng laporin masalah Abah sama polisi.
Makanya kita tahu kalau kamu ada di sini.
Om teh bukannya melarang.
Tapi kan kemauan Abah teh harus menjaga jarak aman.
Sok, mangga teraskeun ngobrolna.
Kamu kenapa sih kok bisa jadi ada di sini?
Waktu tadi aku pulang dari rumah kamu.
Aku cuma pengen tahu di mana Abah.
Aku paksa dia untuk ngomong.
Tapi sampai sekarang dia masih gak mau sama gue juga.
Dan akhirnya aku berantem sama dia.
Mungkin aku kalap.
Aku udah habisin dia banget bangetan tadi.
Tiba-tiba polisi datang dan Rio bikin pengakuan palsu.
Dia bilang kalau aku ini ketua geng serigala.
Dan kamu tahu kan?
Kalau serigala sama warrior emang dulu pernah ada kesepakatan sama pak polisi.
Jadi kamu masuk penjara itu cuma.
Gara-gara bantuin aku nyari Abah.
Boy, kita gak apa-apa parkir di sini.
Ya udah sini aja.
Beneran gak apa-apa?
Gak apa-apa.

Ya? Gak mungkin Reva belum keluar.
Dari kamar sampai jam segini.
Ini pasti ada sesuatu.
Reva kok gak keluar-keluar ya?
Ini udah lewat jam makan malam.
Mungkin dia kecapean, sayang.
Jadi dia langsung tidur.
Tapi kan dia sering pulang malam.
Gak mungkin jam segini udah tidur, Mas.
Pasti dia belum tidur.
Aku yakin banget.
Mas. Nih ya Mas, yang namanya anak-anak seumuran segitu.
Kalau udah asik main, lupa untuk makan, Ma.
Aku takut nanti dia jadi penyakitan.
Dia tuh gak sadar kalau perut dia itu emang butuh.
Itu kan buat energi dan.
Buat dia, benar nggak, Mas?
Aku takutnya nanti jadi penyakit.
Nanti kita yang repot kan, Mas.
Kasian juga Reva.
Jadi mendingan Mas.
Suruh dia untuk makan malam dulu.
Pasti dia gak mau yang ada.
Aku diusir sama dia.
Kamu bener juga.
Kayaknya kamu selalu benar deh.
Reva udah makan malam belum?
Tuh kan, benar kata Mas.
Dia kecapean dan langsung tidur.
Hmm, jangan-jangan si Surti lagi.
Bisa ketipu dua kali.
Hmm, enggak ya.
Nanti ganggu dia.
Iya, nanti kamu di ICU.
Percaya sama aku, Mas.
Percaya sama aku.
Ada apa, Tuan?
ada apa tuan
Kok suaranya sampai kedengeran ke dapur?
Kamu kok ada di situ?
Abis suaranya nyomud sampai ke dapur.
Biar kayak gimana dikagetin kayak gimana juga.
Nyomud, itu mah bantal guling.
Kita dikibulin sama Reva.
Dia taruh bantal.
Seolah-olah dia lagi tidur, Mas.
Ini udah kan keterlaluan banget, Mas.
Dan aku yakin banget Reva sekarang ini.
Pasti keluar di jalanan sama Boy.
Mas, itu kan bahaya banget.